Sidang putusan terhadap mantan Bendahara Umum Partai Demokrat M. Nazaruddin.
Yang sedianya berlangsung hari ini di Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat.
Ditunda hingga 15 Juni 2000.
Sebelumnya 10 Mei 2016, Jaksa Penuntut Umum KPK menuntut hukuman 7 tahun.
Dengan denda 1 miliar rupiah dan kewajiban mengembalikan harta kepada negara.
Sebanyak 600 miliar rupiah.
Nazarudin didakwa terlibat dalam kasus tindak pidana pencucian uang.